Merayakan eksistensinya ke-24 tahun, Partai Amanat Nasional atau PAN menggelar rapat kerja nasional di Istora Senayan.
Selain membahas strategi partai sekaligus membahas usulan nama calon presiden.
Dan sejumlah rangkaian acara Rakernas PAN telah dimulai sejak Jumat 26 Agustus dan berakhir Sabtu 27 Agustus.
Rakernas PAN kali ini mengangkat tema besar Birukan Langit Indonesia yang membahas isu lingkungan dan potensi kaum muda.
Sementara acara inti Rakernas akan membahas usulan nama calon presiden dari seluruh DPD dan DPW PAN dari 514 kabupaten dan kota.
Namun disebutkan pada Rakernas ini hanya sebatas menampung usulan nama calon presiden yang akan diusung dan belum menjadi keputusan partai.
Seperti diketahui sejak 12 Mei lalu bersama Partai Golkar dan Partai Persatuan Pembangunan, PAN tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB.
Namun hingga saat ini koalisi
Tiga partai tersebut belum mengumumkan resmi siapa nama capres dan cawapres yang akan diusung maju pada Pilpres 2024 mendatang.